Sebuah desa nelayan di Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur berhasil memproduksi garam mandiri untuk memenuhi kebutuhan industri ikan asin yang mereka miliki.
Dengan menambah sedikit teknologi, mereka bisa panen garam tanpa perlu takut akan hujan.
Seorang warga desa Banyusangkah, Kabupaten Bangkalan, tengah mengukur umur air laut di dalam kolam.
Jika logger atau alat itu menunjukkan angka 27, maka berarti air sudah bisa diproses jadi garam.
Ini adalah salah satu bentuk intervensi teknologi sederhana untuk meninggalkan produksi garam tradisional yang tergantung terhadap alam.
Sentuhan teknologi lainnya adalah rumah garam atau salt house, yaitu bangunan kayu berukuran sekitar 7 x 12 meter yang dilapisi plastik dan berada di sekitar kolam-kolam penyulingan.
Bagian terpentingnya adalah fondasi yang dilapisi oleh bahan tahan air atau geomembrane.
Membran warna hitam.
Lapisan ini bisa menyerap panas lebih cepat dan menyimpan panas lebih lama.
Sehingga pada saat hujan, proses kristalisasi garam tetap bisa dilakukan.
Panen juga bisa dilakukan 52 kali dalam setahun.
Yang di Salhos ini dalam nggak sampai satu hari, kadar nuanya air itu bertambah 3.
Biasanya dua, jadi setengah hari.
Biasanya kalau yang nambah dua itu satu hari, yang bukan di Salhos.
Jadi penuaan air itu kalau sudah masuk.
Masuk ke salhos bertambah lagi itu.
Kalau yang di konvensional itu memakan masa sampai 10 hari untuk menuakan itu.
Kalau yang di sini, yang di rumah garam ini 5 hari sudah cukup.
Sudah bisa dipanen gitu.
Sebelumnya, membuat garam sendiri tidak pernah dilakukan oleh warga nelayan Banyusangkah.
Yang merupakan satu-satunya pusat perikanan di Bangkalan.
Garam untuk ikan asin yang jadi produksi utama warga.
Biasa didapat dengan membeli.
Kesulitan muncul jika pasokan garam langka atau harganya mahal.
Dengan didampingi sejumlah ahli dari sebuah universitas dan BUMN.
Pembuatan garam mereka lakukan sendiri dengan memanfaatkan lahan terbengkalai.
Yang sebelumnya itu kan ketika musim hujan.
Itu pengrajin garam itu langsung berhenti.
Ketika sudah ada salhos ini, itu tidak mengenal musim.
Artinya itu produksi terus.
Kalau karena produksinya ini 5 kali lipat dari produksi biasa.
Sehingga kalau ini kan luasnya kurang lebih 2.000.
Ini sudah mengalahkan lahan 5 hektar sudah.
Belum ada setahun berjalan, rumah garam ini sudah menarik minat warga nelayan lain.
Apalagi investasi membuat rumah garam dengan 10 kolam hanya menelan biaya 100 juta rupiah.
Nantinya warga akan menambah setidaknya 5 rumah garam lagi.
Untuk bisa memenuhi sendiri kebutuhan industri ikan asin.
Di desa ini sebanyak 60 ton.
Demikian juga di dalam hal garam.
Mereka biasa bertambak secara tradisional, konvensional.
Dengan dasaran yang tanah langsung.
Tapi begitu dia ada sentuhan baru pasti ada resistensi.
Nah, demplot inilah yang untuk membuktikan sekarang mereka mulai terbuka.
Jadi sudah mulai banyak yang ingin mencoba sendiri swadaya.
Ini yang kita harapkan itu.
Di tengah isu garam seperti kelangkaan dan juga harga yang mahal.
Yang menjadi isu tahunan, produksi garam rakyat adalah salah satu jawaban.
Warga bisa memenuhi kebutuhan garam mereka dan jika ada sisa,
Bisa dijual lagi untuk menambah penghasilan.
Rangga Umara, Bangkalan.